Di kota Solo, sebanyak 22.000 lebih keluarga tidak mampu akan tidak bisa menikmati siaran TV jika rencana analog switch off diterapkan.
Namun hingga Jumat siang, siaran TV analog masih bisa dinikmati warga Solo.
Tahun, warga Kajen RT 03 RW 09 Danusuman Serengan Solo masih bisa menikmati tayangan televisi analog dari TV tabung yang dimiliki keluarganya bertahun-tahun.
Padahal Siti memperkirakan keluarganya sudah tidak bisa menikmati tayangan TV analog karena berdasarkan informasi di media massa mulai Kamis 25 Agustus, siaran TV analog dihentikan.
Mereka bukan tidak mau beralih ke televisi digital, namun kebutuhan ekonomi untuk membeli televisi baru ataupun set-top box atau STB belum menjadi kebutuhan utama saat ini.
Sehingga ia memilih menunggu pembagian set-top box dari pemerintah.
Namun hingga Kamis 25 Agustus, belum ada satupun sosialisasi tentang pergantian siaran ke digital.
Siti adalah salah satu dari 22.000 keluarga di kota Solo yang terancam tidak bisa menyaksikan siaran televisi jika rencana analog switch off atau ASO diterapkan.
Masih bisa jalan. Tidak. Seperti biasa.
Tidak diacak, tidak hilang.
Kemarin sampai sekarang sama aja.
Masih belum ada perubahan, iya.
Tapi kabar kalau mau berganti digital sudah tahu.
Sudah ada iklannya, sudah ada ya berita dari mulut ke mulut itu udah dengar.
Tapi belum ada sosialisasi.
Belum ada sosialisasi pembagian.
Mengutip cnnindonesia.com, berdasarkan data Dinas Komunikasi Informatika Statistika dan Persandian Diskominfo SP Kota Solo, tercatat
Keluarga tidak mampu yang belum memiliki STB untuk menunjang siaran TV digital.
Angka tersebut didapat dari Babon Data Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil, Dirjen Dukcapil, Kementerian Dalam Negeri.
Menanggapi hal tersebut, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengaku akan berkoordinasi dengan Diskominfo terkait bantuan STB yang akan diberikan kepada masyarakat.
Kelihatannya dari Kominfo, Kementerian Kominfo ada.
Bantuan. Tapi.
Warga di sini.
Tapi gimana, udah didistribusikan, Mas, bantuan STP?
Kita koordinasikan sama kepala dinas.
Tapi untuk analog. Gampang kok.
Dimatikan nggak sih, Mas? Untuk sementara yang belum beralih ke digital.
Makanya yang dipasang itu STB-nya.
Distribusinya nanti, Mas?
Nanti tak koordinasikan sama dinas ya, Mas.
Segera, segera, segera.
Mulai tahun ini pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika Kemenkominfo sudah menerapkan siaran TV digital di sebagian wilayah Indonesia.
Migrasi TV analog atau ASO ke siaran TV digital telah sesuai dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.